Saya tim kesehatan, bukan tim medis. Tim kesehatan.
Razia tertib masker yang digelar petugas Satpol PP, TNI dan Polri.
Diwarnai adu mulut antara petugas Satpol PP dengan seorang pelanggar.
Di kawasan Senen, Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Pelanggar yang mengaku sebagai tim kesehatan ini.
Tak terima lantaran pasangannya terjaring razia.
Ia berkilah menggunakan masker justru dapat merugikan kesehatan.
Karena menghirup CO2.
Covid kan hanya jaga jarak, cuci tangan.
Ya sekarang kan kita kan ngisep kita harusnya oksigen.
Kalau begitu keluar dari mulut lagi CO2.
Nanti dampaknya kan akan merugikan kesehatan juga.
artinya nggak setuju dengan penggunaan masker
Tidak setuju, bukan tidak setuju ya, bukan tidak setuju.
Cuman harus ada aturan yang jelas.
Selain diwarnai adu mulut, para pelanggar protokol kesehatan yang panik.
Langsung memutar arah di tengah ramainya lalu lintas.
Sementara itu pengendara lainnya yang tak menggunakan masker.
Segera berhenti sejenak di pinggir jalan untuk menggunakan maskernya.
Agar tak ditindak petugas.
Kendati sempat diwarnai protes, razia tertib masker yang berjalan baru 30 menit.
Petugas berhasil menindak sebanyak 25 orang pelanggar.
Jumlah tersebut dinilai sebagai tanda peningkatan.
Setelah adanya pelonggaran di masa PSBB transisi.
Sebagian ada yang fluktuatif, fleksibel, ada yang naik, ada yang turun.
Kalau hari ini kemungkinan sudah menaik kembali.
Dengan adanya kelonggaran-kelonggaran masa transisi.
Petugas mengaku akan gencar melakukan razia.
Terhadap warga yang nekat beraktivitas di luar rumah tanpa menggunakan masker.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.